Menyabetkan pedangnya ke Rasulullah. Maka gagallah Gaurus bin Haris untuk membunuh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, kupasrahkan semuanya kepadamu ya Allah.
Sungguh, hamba hanya bergantung kepadamu ya Allah.
Dan penyembuhan pengasihan.
Jika digunakan dengan tepat.
Mantra apa pun di dunia ini.
Jagalah dengan baik. Jika sudah selesai, kembalikan. Terima kasih. Sampurasun. Rampes. Ke Japura, Syekh Guru. Benar, Raden. Nimas Rara Santang memaksa ingin ke Japura.
Guru dengan senang hati. Sejujurnya, aku pun sangat rindu dengan adik-adikku, Syekh Guru.
saya akan selalu ingat kata kata sheikh guru
Bagaimana perasaan Raden Walang Sungsang?
Pasti sangat menyedihkan.
Dia bisa melihat adik-adik.
Tanpa bisa mengungkapkan kerinduan sama sekali.
Apakah kamu sudah siap untuk pergi ke Japura saat ini?
Syekh Guru, sekarang aku akan pergi ke Japura.
Mohon doanya, Syekh Guru.
Agar selama di perjalananku ke Japura.
Itu tidak terjadi apa-apa.
Keselamatan Nimas Rara Santang.
Berada dalam tanggung jawab.
Assalamualaikum, Syekh Guru.
Gawat kalau sampai mereka datang ke Japura.
Dan tidak menemukan Kentring Manik di sana.
Aku harus segera melakukan sesuatu.
Aku sudah menduga.
Dia akan bereaksi dengan keberangkatan Raden Walangsungsang ke Jakarta.
Aku harus berpura-pura di depan kedua prajurit ini.
Paman. Iya, Raden. Aku pamit dulu, Paman. Baik.
Baik, Guru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kesempatan emas. Kita rampok dia di tempat yang sepi. Ayo, pasti tidak ada yang menolong.
Ya Allah, kuatkanlah aku. Aku percaya pada pertolonganmu, ya Allah.
Kita rampok dia, mumpung masih sepi.
Serahkan semua barang-barangmu.
Astagfirullahaladzim. Paman, ini barang ini bukan punyaku. Paman, paman.
Dan bertakwalah kepada Allah.
Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Dan hanya kepada Allah lah hendaknya orang-orang.
Beriman itu bertawakal. Surat Al.
Maidah ayat 11. Raden, ada suatu kisah di zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ada seorang laki-laki yang bernama Ghauras bin Haris. Suatu ketika dia menyelinap di perkemahan kaum muslimin.
Saat itu, Ghauras bin Haris melihat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sedang tertidur di bawah pohon.
Lalu Gharas bin Haris mengambil pedang Rasulullah untuk membunuh Rasulullah.
Saat itu Gharas bin Haris berkata,
Yamna'uka minni? Hai Muhammad, siapa yang bisa menyelamatkan kamu dariku?
Lalu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata dengan satu kata, Allah.
Kemudian bergemetarlah tangannya Ghaurs bin Haris.
Sehingga Gauros bin Haris tidak bisa menyabetkan pedangnya ke Rasulullah.
Maka gagallah Gaurus bin Haris untuk membunuh Rasulullah.
Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, kupasrahkan semuanya kepadamu ya Allah.
Sungguh, hamba hanya bergantung kepadamu ya Allah.
La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Kumaha ieu teh? Jadi khawatir ya Raden, aduh. Iya. Sama saya juga. Iya, Paman. Aku juga khawatir.
Bagaimana kalau kita susul guru aja, Paman? Ide cerdas.
Takut ada apa-apa sama Raden.